Iya tuh, si Cempreng.
Ya ampun, Laura.
Ya kapan keluar?
Nya juga nggak tahu.
Babe, Babe kenapa di sini?
Salah nyukur rambut polisi ya?
Eh, tikus sumur, ngapain lu ketawain gue?

Ngapain di sini? Lu mau gantiin gue? Nggak mau.
mbak be mbak be aduh
eh gak mau
Ah, itu mereka.
Ini pasti kesempatan.
Gue bisa dapat 1 juta tambahan dari Tante Maria.
gak sih ini

Orangnya udah gak ada.
Mana tadi orang?
Mana ya?
Pas banget sih gue.
Cukur, cukur.
Duh, capek juga ya.
Istirahat dulu ah.
Tumben ini hari panas bener nih.
Nggak ada yang nyukur satu orang nih hari ini bener-bener.
Eh, keren tuh.
Gue minum.
Jangan ya, nggak ada yang tahu ya.
Ah, enggak.
Tapi tuh.
Tuhan tahu.
eh keren tuh
eh keren tuh
Ya.
Gimana? Lu udah kumpulin?
Udah beres, tenang aja. Ya udah.
Assalamualaikum.
Ada orang.
aku mau kemurah ya
jangan papa ada ada kemurah
Mana orangnya ya?
Rumah begini gede ada orang.
Gue masuk.
Pintu sudah buka ini.
Saya tukang cukur.
Hilang teh barang-barang ini.
Pencuri ngana, kang? Enggak, saya tukang cukur.
Dari kecil sampai tua bangka kayak gini.
Kagak pernah nyerasain senang.
Gue gak salah apa-apa.
Tahu-tahu dia di sini lagi.
Aduh, bangetan.
Saya lepasin dong, Pak.
Saya kan kagak salah apa-apa.
Ah.
Kamu jelas-jelas bersalah.
Kamu sudah melukai anak di bawah umur.
Bapak polisi apa bukan sih?
Kayak tukang toge.
Ya tapi salah saya apa, Pak?
Kamu sangat berbahaya.
Saya difitnah.
buktinya gak ada bagaimana ya
buktinya gak ada bagaimana ya
Lah, abang udah di sini.
Iya, Bang Rijal.
Lu lain di penjara kok jadi montok begini, Li?
Pantat lu kayak pengki.
Tenang aja lu, ada gua.
Jadi khawatir sih?
Polisi yang tadi.
Kalau kita suruh keluar.
Itu polisi yang Don Soge tegas.

Abang takut sama kumisnya.
kayaknya tembak kok
abang takut sama kumis ya
Kok.
Orang kumis kenceng kayak gitu.
udah kayak pak radin
udah kayak pak radin
Pakai tembakau.
udah bang cepetan bang

udah lo tenang aja ada gue disini
Jadi bingung sih.
Gue betah di sini.
Ya, saya nggak betah, tahu nggak?
Kesian sama si Laura.
Ki, kayaknya dia masih ngikutin kita deh. Ya.
Akalin aja. Yuk. Oh. Jangan, jangan. Ki, cepetan. Dia deket.
pak haki cepetan
Bang Jaja, duh saya bingung nih lagi mikirin si Laura aja.
Ntar kesianan dia di sono. Mana si Sapira jahat banget sama si Era.
Ntar dia diapa-apain lagi.
Udah, lu jangan banyak pikiran.
Tenang aja lu. Yang penting lu berdoa supaya Laura betah sama dia.
Bukannya gitu. Si Laura kagak tahu kalau saya di sini.
Kok bisa begitu sih? Hah?
Itu suara si Laura tuh, Bang.
Iya tuh, si cempreng tuh.
Ya ampun, Laura.
Ya kapan keluar?
Saya juga nggak tahu.
Babe, Babe kenapa di sini? Salah nyukur rambut polisi, ah?
Eh, tikus sumur, ngapain lu ketawain?
Gua.
Muka lu ntar lu. Ngapain sih ketawa-ketawanya tuh lagi di penjara, tau gak sih?
Gue soal ngebunuh lu, ngerti nggak?
Babe, Babe, aduh, ngapain di sini?
Lu mau gantiin gue?
Eh, nggak mau.
Lo tau gak Lucky di mana?
Katanya mau jengukin bapaknya yang di penjara itu.
Bapaknya Lucky di penjara.
Era, kenapa sih?
Lu benci banget sama gue, emang gue salah apa?
Karena lo udah masuk ke keluarga gue.
Lo udah ngerebut semua dari punya gue.
Mulai sekarang, gue akan merebut semua yang jadi milik lo.
Aduh, gue paling sebel tuh orang cewek yang pakai warna pink. Aduh.
Glenn pasti udah ngasih pelajaran sama Era.
Gimana kalau kita bikin surprise party untuk Laura?
Jadi cewek kuman itu ulang tahun.
Aku cuma mau bilang kalau kita semua harus bilang terima kasih sama Opi.